Kita ke informasi lain, sebagai salah satu bentuk konsistensi dukungan pemerintah Indonesia terhadap kemerdekaan Palestina.
Kementerian Luar Negeri menyelenggarakan Solidarity Week for Palestine sejak 13 hingga 17 Oktober mendatang.
Hal tersebut juga bertepatan dengan kunjungan Menteri Luar Negeri Palestina Riyad Al-Maliki ke Indonesia.
Minggu pagi, Kementerian Luar Negeri menyelenggarakan Walk for Peace and Humanity.
Yang merupakan salah satu rangkaian acara Indonesia Solidarity Week for Palestinian.
Selain acara jalan santai di area Car Free Day pada tanggal 13 silam.
Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi bersama dengan Menteri Luar Negeri Palestina Riyad Al-Maliki.
Sudah lebih dulu meresmikan ruas Palestine Walk di alun-alun Bandung, Jawa Barat.
Minggu ini kita upayakan untuk kita lakukan banyak hal untuk sekali lagi.
Mencerminkan dukungan kuat kita, dukungan yang
Konsisten dari pemerintah Indonesia dan seluruh rakyat Indonesia terhadap perjuangan Palestina.
Riyad Al-Maliki mengungkapkan kebahagiaannya atas dukungan yang diberikan pemerintah.
Serta masyarakat Indonesia terhadap perjuangan Palestina.
Terlebih setelah Indonesia ditetapkan sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Maliki percaya diri bahwa Indonesia akan memperjuangkan suara Palestina di dunia internasional.
Very important. So we can.
Rely on Indonesia's participation and membership in the Security Council to represent.
The voice of Palestine.
The suffering of the Palestinians.
And the request of the Palestinians to the international.
World that.
It's time, it's due time for Palestine to have their own.
State. This is very important. Of course.

Much assured that with Indonesia.
In the Security Council.
We are in good hands.
Rangkaian acara yang akan dilaksanakan hingga 17 Oktober mendatang.
Akan diisi dengan berbagai kegiatan.
Yang melibatkan pemerintah.
Filantropis, hingga para tokoh lintas agama.
Fitriah Sungkar, Jakarta.